Ya, terima kasih Saudara. Kita awali informasi pertama di Kompas Petang, Saudara.
Warga dikagetkan dengan penemuan sebuah koper berisi jasad perempuan di Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Korban diduga menjadi korban pembunuhan.
Jasad berjenis kelamin perempuan ditemukan di dalam sebuah koper besar berwarna hitam di semak-semak.
Koper tersebut pertama kali ditemukan petugas kebersihan yang sedang bertugas di wilayah tersebut.
Korban diduga dibunuh di lokasi berbeda sebelum jasadnya dibuang ke wilayah ini.
Semak di pinggir ini banyak rumput-rumput. Awalnya Mamang kira itu sampah.
Enggak ada bau, cuma mencurigakan gitu.